Hari ini merupakan hari kerja pertama setelah ditetapkannya switch over atau perubahan rute kereta di Stasiun Manggarai.
Kalau sebelumnya sempat terjadi kepadatan yang cukup signifikan, kira-kira bagaimana ya kondisinya hari ini?
Senin pagi, antrian di Stasiun Manggarai ini masih dapat dikatakan cukup kondusif.
Memang ada antrian di belakang saya, tapi tidak terlalu signifikan, tidak seperti yang sempat diberitakan pada hari Sabtu lalu ketika switch over kelima ini baru diterapkan.
Perubahan rute yang terjadi dari arah lintas Bogor, Depok, Nambo yang tadinya bisa langsung ke Tanah Abang dan Angke, saat ini harus transit terlebih dahulu di Stasiun Manggarai.
Begitupun dari Cikarang yang tadi bisa langsung
Ke Jakarta Kota juga harus transit terlebih dahulu ke Stasiun Manggarai.
Meskipun kami bisa mengatakan bahwa tidak terdapat penumpukan atau antrian penumpang di Stasiun Manggarai Senin pagi ini.
Tetapi masih sangat banyak penumpang yang mengeluh karena kebingungan bagaimana sebenarnya detail dari perubahan rute di Stasiun Manggarai ini.
Dan mengatakan mereka jadi butuh waktu yang lebih lama untuk sampai ke
Ayu Rahmawati, Baramaestro, Jakarta.